Rencana kepindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur.
Turut mendorong sejumlah kelompok bisnis di provinsi sekitar.
Untuk menguatkan roda perekonomian, menopang kemajuan wilayah sekitar ibu kota.
Salah satunya adalah perusahaan multisektor asal Kalimantan Selatan.
Yang selama ini berkantor di Jakarta.
Yang kini mengembalikan pusat bisnisnya ke provinsi asalnya, Kalimantan Selatan.
Di penghujung tahun 2019, Jhonlin Group meresmikan kantor baru.
Di Batu Licin, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan.
Kantor pusat Jhonlin yang berada di Jalan Raya Kodeko,
Kilometer 1 Batu Licin ini menjadi pusat manajemen dan kegiatan operasional.
Seluruh bisnis milik Jhonlin Group yang sebelumnya berkedudukan di Jakarta.
Gedung baru Jhonlin Group diresmikan oleh Andi Muhammad Arsyad.
Ayah dari Andi Syamsuddin Arsyad.
Atau yang dikenal dengan Haji Isam.
Haji Isam merupakan pemilik perusahaan Jonin Group.
Yang kini memiliki sekitar 18.000 karyawan.
Peresmian kantor 9 lantai ini disaksikan.
Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor.
Kepala Staf Presiden RI Muldoko.
Mantan Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Dan tamu undangan lainnya.
Jamin Group akan menjadikan Batu Licin Kabupaten Tanah Bumbu ini.
Sebagai kawasan industri terpadu.
Seperti pertambangan, perkebunan, dan agroforestry.
Adapun luas lahan di kawasan ini yang digarap oleh Jhonlin Group.
Sekitar 2.000 hektar persegi yang diharapkan akan memberikan Saya rasa
Dampak ekonomi bagi daerah Kalimantan Selatan.
Kita lagi bangun kawasan industri di sini.
Udah mulai di kawasan industri kita sudah ada pabrik karet.
Lalu biodiesel pelabuhan menyusul.
Lalu nanti ada industri turunan.
Plywood juga akan kita bangun di sini.
Wood pellet juga udah ada.
Jadi kawasan industrinya udah mulai jalan.
Peresmian operasional gedung baru Jhonlin Group di Batu Licin.
Mendapatkan apresiasi dari Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor.
Syahbirin berharap perusahaan di daerah terus berkembang.
Menguatkan perekonomian Kalimantan Selatan.
Harap ini akan ada perkembangan yang signifikan.
Karena kita tahu ke depan juga ini daerah yang termasuk dekat dengan.
Kota negara rencananya, dan di sini wilayahnya sangat potensial.
Pelabuhannya punya potensi lautnya yang dalam.
Sehingga bisa bikin Pelabuhan Samudra.
Dan ini prospek buat perekonomian di Kalimantan Selatan.
Peresmian kantor pusat baru Jhonlin juga dirangkai dengan
Sejak 29 hingga 31 Desember 2019.
Mulai dari batu licin fun bike,
Tanah Bumbu Bersolawat hingga penampilan seni budaya.
Bazar UMKM lokal, dan penampilan artis ibu kota.
Yang tampil pada malam pergantian tahun baru 2000.